Anda kembali di CNN Indonesia Live. Presiden Filipina Rodrigo Duterte memberikan sinyal hijau bagi pelaksanaan hukuman mati Mary Jane, warga Filipina yang menjadi terpidana mati kasus narkoba.
Dan hal tersebut disampaikan Duterte dalam kunjungan kerjanya di Indonesia pekan lalu.
Hal ini senada dengan isi kampanye semasa ia menjadi bakal calon presiden Filipina.
Seperti diketahui, selama Duterte menjadi presiden Filipina, tercatat sudah lebih dari 1.500 warga Filipina yang meninggal dalam perang narkoba yang digalakan di seluruh wilayah negara tersebut.
Juga sudah saya sampaikan mengenai Mary Jane dan saya bercerita bahwa Mary Jane itu membawa 2,6 kilo heroin.
Dan saya cerita mengenai.
Penundaan eksekusi yang kemarin, Presiden Duterte saat itu menyampaikan, silahkan kalau memang mau dieksekusi.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Maria Sarjana, yang tengah meliput acara Presiden Jokowi di Serang, Banten.
Selamat siang, Maria.
Apa saja kemudian yang disampaikan Presiden Jokowi terkait dengan hasil perbincangannya dengan Presiden Filipina Duterte mengenai terpidana mati warga negara Filipina Mary Jane? Ya.
Ya, selamat siang, Ratu. Betul sekali bahwa memang tadi seusai menunaikan ibadah sholat Id Idul Adha di Masjid Agung Serang Banten ini,
Presiden Joko Widodo menyampaikan apa yang menjadi hasil pertemuan antara dirinya dengan Presiden Filipina Rodrigo Duterte.
Tadi Jokowi menyatakan bahwa saat ini Filipina yaitu melalui presidennya Duterte mempersilahkan Indonesia untuk melakukan eksekusi terhadap terpidana narkotika.
Atau terpidana mati narkotika.
Pernyataan Duterte ini sesuai dengan fokus dirinya pada pemberantasan narkotika di tubuh atau di negara Filipina.
Tetapi pernyataan ini, Ratu, kemudian juga memupuskan harapan Mary Jane yang sudah berupaya keras untuk bisa memperjuangkan nasibnya.
Karena ia menyatakan diri sebagai korban dari human trafficking atau penjualan manusia.
Dan tidak hanya ini, Ratu, pernyataan Duterte yang mempersilahkan Indonesia.
Untuk segera melakukan eksekusi mati terhadap Mary Jane juga menjadi kontradiktif.
Karena beberapa saat yang lalu negara Filipina meminta Indonesia untuk menunda eksekusi mati terhadap Mary Jane.
Karena atau terkait dengan kasus Maria Sergio.
Maria Sergio ini, Ratu, adalah seorang perempuan Filipina yang saat ini sedang dalam proses hukum.
Ini terkait dengan dugaan bahwa Maria Sergio ini merupakan pihak yang mengirimkan Mary Jane untuk menyelundupkan sabu-sabu.
taruh cerita apa saja yang anda inginkolang dengan menunjukkan maaf terhadap mary jane
Terjang dari Maria Sergio maupun dugaan adanya.
Human trafficking.
Sebelumnya Mary Jane juga telah mengajukan gerasi, kemudian peninjauan kembali.
Tetapi grasi dan peninjauan kembali ini ditolak oleh Presiden Joko Widodo.
Dan tidak hanya itu, Ratu, tadi Joko Widodo juga menyampaikan beberapa hal lain.
Termasuk di antaranya adalah kabar gembira bahwa saat ini jamaah haji Indonesia bisa bernafas lega.
Karena sebentar lagi akan ada penambahan kuota yang tentu sudah disetujui oleh Duterte.
Yaitu antara negara Filipina dengan Indonesia.
Di mana Filipina mendapatkan kuota haji sebanyak 8.000 jamaah.
Tetapi dari tahun ke tahun bahkan hingga tahun ini hanya sekitar 7.000 saja yang terpenuhi kuotanya.
Dan sedangkan Indonesia mendapatkan 168 ribu kuota jamaah haji.
Namun Ratu, sebagai negara dengan pemeluk agama Islam terbesar di dunia tentu.
Angka 168 ribu jamaah haji ini menjadi angka yang
Belum cukup untuk memenuhi kebutuhan warga negara Indonesia yang ingin menunaikan.
Maksud kami rukun kelima dari agama Islam, yaitu ibadah haji.
Dan tadi juga ada pernyataan dari Joko Widodo yang menyampaikan bahwa sekitar 700 hingga 800 jamaah haji Indonesia.
Yang saat ini sudah berada di Arab Saudi dan sudah teridentifikasi menggunakan jalur ilegal.
Yaitu melalui kuota haji Filipina dipersilahkan untuk melanjutkan atau menunaikan ibadah.
Dan kemudian mereka dinyatakan sebagai atau Filipina dan juga Indonesia.
Menyatakan 700 hingga 800 jamaah haji ini sebagai korban dari sindikat penjualan kuota jamaah haji di Filipina.
Sehingga mereka nantinya akan dipulangkan langsung ke Indonesia tanpa harus melalui Filipina.
Dan ini adalah tiga pembahasan atau hasil pertemuan dari Presiden Filipina.
Rodrigo Duterte dengan Presiden Indonesia Joko Widodo.
Baik, terima
Terima kasih atas informasi Anda, Maria Sarjana dari Serang, Banten, Jawa Barat.